Rabu pagi, pengurus dan warga Kelenteng Teng Swibio di kawasan Krian, Sidoarjo, Jawa Timur
Melaksanakan ritual cuci patung dewa yang menjadi rangkaian kegiatan dalam menyambut perayaan Imlek.
Beberapa patung di antaranya yaitu patung Dewa Musik, Menglang,
Yang memiliki sejarah tersendiri bagi kelenteng Teng Sui Bio Krian.
Sebelum mencuci patung-patung, warga dan pengurus kelenteng juga telah melakukan ritual puasa daging.
Menurut pengurus kelenteng, hanya di kelenteng inilah yang khusus berdoa kepada dewa musik.
Sejak berdirinya kelenteng ini, warga Tionghoa dan warga sekitar sering bernyanyi menggunakan
Iring-iringan alat musik khas negeri Tionghoa dan kini terus berkembang menggunakan alat-alat musik modern.
Warga Tionghoa di kawasan Krian Sidoarjo berharap.
Dewa Musik Menglan dapat membawa berkat tersendiri bagi persatuan, kesatuan hingga kemakmuran bangsa Indonesia.
Kita membersihkan ini rutin setiap tahun menjelang tahun baru Imlek, dengan harapan kita menyongsong tahun baru ini dengan lebih baik, dapat kesehatan yang baik, rezeki yang baik. Pencucian.
Patung-patung dewa ini baru dapat dilaksanakan satu minggu sebelum Imlek.
Karena dipercaya roh dewa yang berada di patung tersebut sedang berada di nirwana.
Selanjutnya acara puncak perayaan Imlek akan dilakukan mulai tanggal 24 Januari 2020 hingga 25 Januari 2020.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo, Jawa Timur.